Ya, untuk mengetahui kondisi terkini terkait bencana banjir di Houston, kita telah terhubung dengan Reni Kusuma, seorang warga negara Indonesia di Houston, Texas, Amerika Serikat.
Halo, Reni. Ya, halo. Reni, beberapa saat lalu kami mendengar kabar bahwa hujan deras sudah mulai reda.
Lalu bagaimana kondisi terkini, Reni, di sana? Apakah banjir sudah mulai berangsur surut?
Banjir sudah mulai berangsur surut, namun masih karena daerahnya itu penuh dengan sungai, jadi sungainya masih naik.
Jadi masih banyak yang flooding, karena itu juga sekolah masih banyak yang ditutup ya buat keamanan.
Baik, Reni, nampaknya banjir ini sudah sering terjadi di Houston, tapi seberapa besar dan berapa parah sebenarnya skala banjir yang melanda kali ini?
Biasanya daerah saya.
Alhamdulillah nggak pernah sampai flooding ya. Tapi kemarin di depan sekolah anak-anak itu sudah banyak mobil yang mogok.
Karena di perempatan lampu merahnya terendam air sampai ke sebatas apa ya, sebatas pintu kayaknya.
Oh, jadi rumah Reni sendiri aman begitu?
Tidak terkena air banjir ya, tapi boleh dibilang banjir kali ini merupakan salah satu yang terparah.
Sepanjang Reni tinggal di sana? Iya.
Tahun lalu itu juga terjadi banjir besar di Houston, tapi daerah saya di daerah selatan dari Houston itu nggak kena.
Maksudnya kena hujan besarnya tapi nggak sampai banjir ya, karena Ya masih aman lah. Nggak sampai masuk ke rumah ya?
Tapi ya baru hari ini, dan anak-anak belum pernah diliburkan gitu loh karena banjir. Jadi baru 2 hari ini aja yang diliburkan karena banjir.
Reni pada saat ini berada di rumah sendiri, di tempat tinggal Reni?
Oke, bagaimana dengan proses evakuasi warga lain?
Laporan mengatakan bahwa ribuan warga mencari tempat atau shelter yang lebih aman, dan bagaimana di sana proses evakuasinya?
Yang saya lihat di berita itu Red Cross sama pemerintah langsung ya, kayaknya langsung turun tangan.
Dan mereka provide shelter biasanya di church atau di community center.
Dan itu dari kemarin ya, dari tadi kemarin malam.
Itu yang terdengar besar sekali hujannya kan kemarin malam tuh. Jadi ya mulai saat itu mereka udah mulai evakuasi.
Seperti yang saya bilang, daerah saya alhamdulillah nggak kena sampai lampu mati pun enggak ya. Cuman di daerah lain seperti Katy, yaitu bagian barat dari Houston.
Atau di North yang paling parah itu mereka sampai sekarang pun lampu belum masuk ya, maksudnya.

oke tapi di tempat reni listrik ada air semua alirannya masih mati

Dengan imbauan dari pemerintah setempat ataupun KBRI yang ada di Amerika bagi WNI yang pada saat ini berada di daerah-daerah yang terdampak banjir?
Mereka masih melalui website. Sampai sekarang sih saya nanya sama teman-teman belum ada yang kena korban yang langsung ya. Paling itu yang di jalanannya banjir.

Masuk rumah sampai sekarang saya belum mendengar.
KJRI pun mereka sudah ngasih.
Dan untuk stay at home, nggak kerja.
Nggak sekolah sementara.
Sampai kondisi aman gitu.
Baik, Reni, kita harapkan kondisi berangsur pulih.
Terima kasih sudah berbagi bersama kami.
Di CNN Indonesia. Iya, terima kasih.